Oh, jadi gitu, Mbak. Kalau di dalam mobilnya Ibu Rosa itu ada Mas Al, Om Irfan, sama Mas Riza.
Oh, jadi ini tuh taktiknya Mas Al, Mbak Andin.
Iya, ini taktiknya Mas Al sama Om Irfan untuk menangkap teror itu.
Aduh, semoga aja peneror itu segera ketangkep ya, Mbak.
Jadi di rumah ini nggak ada peneror lagi, peneror lagi.
Terus kita hidup.
Berani juga datang sendirian.
Apa mau kalian?
Dan tentunya saya minta penjelasan kepada kalian terlebih dahulu.
Apa mau kalian dan siapa dalang dibalik ini semua?
Anda mau tahu?
Sebelum saya ikut kalian.
Saya punya hadiah.